Kita beralih ke informasi Pilgub Jatim.
Dinamika politik jelang pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur 2018 kian memanas.
Sosok Tri Rismaharini yang bersanding bersama Saifullah Yusuf dan Khofifah Indar Parawansa.
Di sejumlah poster menjadi viral di media sosial.
Lantas bagaimana tanggapan Risma terkait hal ini?
Media sosial dihebohkan dengan munculnya foto Tri Risma hari ini.
Yang turut meramaikan kontestasi politik Jawa Timur 2017.
Pada poster tersebut terpampang foto Risma yang disandingkan dengan Wakil Gubernur Jawa Timur.
Syaifullah Yusuf dan Menteri Sosial Republik Indonesia Kofifah Indar Parawansa.
Padahal dari foto ketiganya yang beredar diketahui hanya Saifullah Yusuf.
Yang sudah resmi.
Daftar ke sejumlah partai untuk maju dalam Pilgub Jatim 2018.
Menanggapi poster tersebut, Gus Ipul berpendapat bahwa itu kreativitas masyarakat.
Yang turut menyambut pemilihan gubernur mendatang.
Menurut saya ya, saya juga tidak tahu siapa yang membuat.
Tetapi saya pahami sebagai kreativitas.
Sebagai harapan juga di dalamnya untuk menyambut pilihan Gubernur Jawa Timur.
Menurut saya positif-positif aja.
Nama Wali Kota Surabaya ini digadang-gadang maju dalam Pilgub Jatim 2018.
Hal ini mendapat tanggapan beragam dari masyarakat Jawa Timur.
Semua punya peluang yang sama.
Artinya begini, bagi kami di seni kebudayaan.
Akan melihat siapa yang konsekuen melaksanakan pikiran-pikirannya.
Untuk kepentingan kesenian dan kebudayaan.
Ya enggak apa-apa.
Yang penting kita, yang penting ada kemajuan gitu.
Kalau menurut saya tetap aja di Surabaya.
Benahi Surabaya lebih maju lagi, lebih baik lagi.
Tri Risma hari ini merupakan kader PDIP.
Namun hingga akhir penutupan pendaftaran.
Calon gubernur dan wakil gubernur Jatim.
Melalui partai berlambang banteng ini.
Risma tetap enggan mendaftar.
Menanggapi fotonya yang beredar di media sosial.
Ia secara tegas menolak bahwa dirinya akan maju di pemilihan gubernur.
Jawa Timur mendatang.
Ya kan saya udah bilang berkali-kali bahwa enggak.
Saya tetap di Surabaya.
Hingga awal Agustus ini pun tercatat ada empat nama yang resmi mendaftar.
Sebagai bakal calon gubernur Jawa Timur.
Dari Partai PKB, PDIP, dan Demokrat.
Nama tersebut adalah.
Syaifullah Yusuf, Nur Hayati Assegaf, Nurwiyatno, dan Lanyala Mataliti.
Ghea Klarissa, Surabaya.